Saya pribadi aja gitu. Ya aing 200 teh 20 Saya punya penilaian terhadap COVID. Aing 220 ribu. Nggak ada yang namanya COVID.
Sekalipun ada COVID, bahkan ada orang yang meninggal karena COVID atau orang sakit karena COVID. Pulungan Pulungan
Saya mau eksperimen. Saya akan pegang orang tersebut, saya akan pegang mayit tersebut.
Kalau 2 hari saya meninggal berarti benar COVID ada. Maaf.
Tidak mempercayai adanya COVID-19, pria berinisial AS ini tampak emosi dalam sebuah video kontroversial yang menjadi viral.
Petugas akhirnya menjemput warga desa Ciwaru, Kabupaten Kuningan, Jawa Barat ini untuk dimintai keterangan.
Namun di depan petugas, AS yang tadinya menolak keras adanya COVID-19 justru mengaku menyesal.
Menurutnya, rekaman ini merupakan
Pelampiasan karena usaha bengkelnya sepi sejak pandemi.
Ia meyakini COVID-19 adalah nyata.
Membuat video itu saya depresi dengan keadaan.
Akhirnya gini, semenjak adanya COVID.
Sebenarnya karena COVID benar-benar pertama dari usaha saya pun dari penghasilan dan sebagainya.
Gitu. Ya karena ada orang yang keluar, jadi ya pasti berpengaruh.
Menerima informasi dan menerima laporan dari masyarakat.
Kami dengan rekan-rekan anggota langsung melakukan upaya antisipasi dan tindakan mencari yang diduga pembuat konten sampai mengamankannya ke Mako Polsek Ciwaru.
Meski demikian, petugas masih menyelidiki motif pembuatan video dan membawa AS ke markas Polres Kuningan untuk pemeriksaan.
Jeri Komara, Kuningan, Jawa Barat.